Mbak angkat cepetan, Mbak angkat. Ya, halo, assalamualaikum.
Halo Mir, Bu Andin. Iya. Andin gimana? Andin baik-baik aja kan, Pak Bos?
Rena, Askara, semua baik-baik aja kan? Bu Andin.
Ma, aku sayang sama Mama. Aku akan sering-sering ke tempat Mama.
Sering-sering tengok kami dalam mimpi. Kamu juga pasti akan.

Tunggu saya di sana ya. Jangan ke mana-mana.
Saya di sini juga gak akan ke mana-mana. Andini Karisma Putri.
Kamu yang kuat ya.
Rena harus jadi anak yang kuat ya.
Papa minta maaf sudah buat Rena jadi begini.
Cepat sadar ya.
Seolah hidup selesai.
Saya buat saya.
Tapi Reina sedang keadaan kritis.
Askara belum ditemukan.

tidak ada boringan
Sudah gak bisa pergi bareng naik mobil lagi berdua.
Sudah gak ada yang marahin saya kalau saya telat makan.
Sudah gak ada penyemangat lagi buat saya.
Sudah nggak ada lagi yang memotivasi saya.
Untuk saya pulang cepat dari kantor.
Sudah nggak ada yang buat saya semangat lagi untuk bangun pagi.
Udah gak ada yang buat saya semangat lagi untuk.
Untuk keras dalam.
Saya tahu suatu saat kematian itu akan hadir.
Tapi saya tidak pernah menyangka secepat ini.
Apakah ini karma untuk saya?
Apa ini karma untuk saya?
Karena saya dulu udah jahat sama kamu.
Gimana saya menjalani hidup saya setelah ini?

Janji gak akan ninggalin saya.
Kamu sekarang malah ninggalin saya.
Kamu biarin saya hidup sendiri.
Bohong.
kamu bohong kamu biarkan saya hidup sendiri
Ya, you do.
sekarang saya harus melakukannya apa
Kenapa?
Aku tuh nggak nyangka banget loh, Andin bisa kecelakaan seperti itu.
Padahal saya ngefans banget sama dia.
Yang paling tragisnya itu bukan cuma dia loh.
Suaminya Aldebaran juga.
Terus ada anak-anaknya juga.

Kasian banget, beneran.
Ini maksudnya apa ya?
Siapa yang kecelakaan?
Mbak gak tahu ya?
Berita terbaru hari ini di medsos.
Dan sudah ada di TV juga.
Kita ini keluarga Aldebaran Alfahri yang mengalami kecelakaan tadi.
Apa betul mereka dibawa ke rumah sakit ini?
Mereka masih ditangani di ruangan khusus, Pak.
Pak Aldebaran minta untuk dikumpulkan di satu ruangan.
boleh boleh boleh
Harusnya kita sekarang lagi happy happy.
Kita lagi ketawa-ketawa bareng.
Tapi karena papa semuanya jadi begini.
Papa sekarang nggak tahu kamu ada di mana, Nak.
Papa serba salah sekarang.
Kakak kamu sekarang masih belum bangun.
Terus mama pergi ninggalin kita sekarang.
papa sendiri pak
Masih darah.

Semua ini terjadi karena papa.
Papa gak bisa menjaga kalian dengan baik.
Papa gak bisa menjadi orang tua yang baik.
Papa gak bisa menjadi pemimpin keluarga yang baik.
Sekarang papa cuma minta satu sama Rena.
Rena bangun ya.
Mama udah ninggalin papa sekarang.
Calon adiknya Rena juga ninggalin papa.
Ade Askara juga.
Papa gak sanggup kalau Rena juga harus ninggalin Papa.
No, Al. Al, ini bukan.
Ini.
kalau mau h creatureolution sekarang
Kalau papa di sini.
Papa di sini.
Bangunin Andin.
Kasih tahu Papa di sini.
Papa harus kuat, papa harus kuat, papa harus kuat.
Papa harus kuat. Papa harus.
Cukup, Pak.
Mama gak tenang, Mama mau nyusul papa aja deh ya.
Mama boleh, Ma. Kondisi mama masih kayak begini, masih lemah.
Udah, kita tunggu kabar dari papa aja ya.
Pemirsa, telah terjadi kecelakaan maut di kilometer 56.
Kecelakaan ini menimpa keluarga seorang pengusaha terkenal.
Bapak Aldebaran Alfahri.
Kabar terakhir yang kami terima.
Satu orang korban luka ringan, satu orang korban luka berat.
Korban meninggal dan satu lagi belum diketemukan.
Namun dari hasil penyelidikan terungkap bahwa korban yang meninggal.
Atas nama Andini Karisma Putri.
Mbak angkat cepetan, Mbak angkat.
Ya, halo, assalamualaikum Riza.
Andin baik-baik aja kan?
Pak Bos, Rena, Askara, semua baik-baik aja kan?
Bu Andin meninggal.
Pernah bilang sama Kiki, Mbak.
Mbak Andin kenapa, Mbak Mirna?
Beneran cerita ke Kiki kenapa?
Jangan kayak gini, Pak Firdaus.
Ini kenapa?
Mirna bohong. Mbak Mirna bicara.
Udah kan? Enggak. Mbak,
Mama pernah bohong kan?
Selamat ulang tahun ya.
Dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Dan kamu selalu.
Dikelilingi oleh kebahagiaan.
Hamba masih diberi kesempatan.
Untuk bisa menyaksikan ini semua.
Dengan keluarga yang lengkap.
Yang menyayangi.
Waktu itu jalanan sepi.
Kami di dalam mobil.
Bernyanyi dan berfoto.
Tiba-tiba dari arah pertigaan depan ada mobil yang melintas. Saya kaget dan saya langsung buang setir ke kanan.
Ternyata ketika saya membuang setir ke kanan dari arah yang berlawanan, ada truk muncul secara tiba-tiba.
Akhirnya truk itu menabrak mobil.
Setelah itu kejadiannya sangat cepat.
Yang saya ingat, saya terpental dari dalam mobil.
Ketika saya menuju mobil, saya sudah melihat Andin dan Rena pingsan.
Dan di sana saya tidak menemukan Askara.
Saya akan cari Askara.
Gimana nanti Om harus menjelaskan ke kamu, nak?
Tentang kondisi yang sedang kita alami.
Dan adik kamu entah ada.
Apa yang mesti Oma lakukan?
Dan harus jelaskan ke kamu.